Serbu diskon hanya di Motion Pay.
Iya, yang waktu itu dia telepon gua sosok minta anterin.
Sebenarnya gue dipancing biar ketemu anak BC.
Nggak boleh fitnah. Nggak bagus.
Baon, gue bukan orang yang tukang fitnah, ya.
Nih, kalau ada sesuatu, lu dengerin dulu ceritanya lengkapnya kayak gimana.
Lu konfirmasi dulu.
Willy yang kasih tahu gue langsung kalau dia yang kontak BC.
Terus makannya apa? Kelaparan kali ya?
Iya istriku, iya dah, iya aja dah.
Suamiku sudah.
Saatnya kita berpelukan.
Peluk pisan yang erat.
Ada di naskah ya teh?
Biarin aja, sok atuh dipeluk.
Sebentar, sebentar.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh.
Sia.
Bangkit-bangkit segala. Sok atuh cenah naon.
Gak ada di naskah.
Tidak ada di naskah mana pun.
Sabodo teuing, yang penting mah improvisasi.
Improvisasi kalian teh tidak profesional pisan, sok calik akang.
Calik, urang peluk deui, Akang calik sok atuh calik ah.
Sok atuh dipeluk.
Teh manis, kela, teh manis.
Aduh, take dua geuningan jatuhna. Nah, kieu.
Aduh, aduh, aduh.
Belepotan sia, kagok edan belebeb ieu mah.
Usaha.
Eh, teh manis, teh manis.
Ih, Akang Abah jangan ngalangin dong, saya mau lewat, ini saya mau jalan.
Iya, saya tahu teh manis mau jalan, masa mau gelinding ke sananya.
Udah atuh jangan marah atuh bebe.
Cuman gitu doang aja kan, lihat sendiri emang dianya aja yang nyosor kayak soang.
Saya nggak marah ini, awas awas, saya mau lewat dulu.
Jangan, jangan atuh, jangan kabur ya. Tolong ini.
Siapa yang mau kabur? Orang saya kebelet pipis ini mau lewat. Awas.
Enggak, pokoknya nggak boleh kabur saya mah.
Nggak ada yang kabur, ngarep saya kabur.
Ya tidak tuh, mana bisa saya hidup tanpa kamu atuh.
Ini brewok bisa rontok kalau tanpa.
alah gombal eh cepetan

Eh, iya, tapi jangan marah ya. Enggak, ini kebelet pipis Akang Abah. Mana mungkin saya marah sama kamu.
Untung teh manis pengertian euy.
Gelo eta teh awewe mah cekeket cekeket dasar Firaun awewe. Ah.
Baik, terima kasih kalau kalian sudah pada kumpul di ruangan ini.
Kenapa kita berkumpul kembali di tempat ini?
Karena kemarin teman kita, Reva, kehilangan handphonenya.
Oleh sebab itu, kenapa hari ini saya minta kalian untuk datang kembali.
Untuk mempersingkat waktu, saya akan menghadirkan siapa yang mampu untuk mengungkap kehilangan handphone ini.
Dia adalah Ki Wibowo.
Dia ahli.
Paranormal yang saya datangkan langsung dari Kampung Rambutan.
Mudah-mudahan ini akan bisa mengungkap siapa pelakunya.
Kok pakai paranormal segala sih, Pak?
Ih, Boy, udah deh, kamu tuh harus percaya aja sama Pak Amir.
Pak Amir tuh pasti punya ide yang bagus.
Oke kalau gitu.
Di dalam amplop kertas ini, saya sudah masukkan lidi, saya akan bagikan ke semua.
Nanti kalian pegang selama 5 menit.
Maka nanti siapa yang mencuri HP-nya Reva, lidi ini akan memanjang dengan sendirinya.
Jadi akan diketahui siapa pencurinya ketika disamakan dengan lidi lainnya.
Duh, gimana dong?
Sekarang dia udah minta gue untuk melamar dia dan.
Gue ini belum siap untuk nikah.
Ntar gue cariin orang sewaan buat jadi orang tua lo.
Pinter juga lo ya.
Itu bisa diatur.
Udah lu sekarang temuin dia.
Lu pepetin dia terus.
Sekarang gue ke kampusnya Kinar dulu.
Pendek sendiri.
Ternyata pelakunya.
but you make me sarang
gua mau lihhabat
Banget udah gayanya.
High class abis.
Eh, taunya handphone aja dapat nyolong.
Tapi kan Pak, itu lidi saya pendek.
Kok jadi nuduh saya sih?
Katanya yang nyuri lidinya lebih panjang.
Saya akan menjelaskan ke kalian.
Sebetulnya Ki Wibowo ini adalah teman saya.
Memang betul dia tinggal di Kampung Rambutan.
Dan satu lagi.
Lidi dalam amplop itu sebetulnya.
Nah, karena saking takutnya Mita.
Dengan apa yang dia lakukan.
Jadi dia memendekkan lidi itu sendiri.
Dan dia takut lidi itu akan memanjang.
Nah, oleh sebab itu,
Jadi terlihatlah siapa pencurinya.
Dan satu lagi.
Kita kasih tepuk tangan buat Pak Wibowo.
Baiklah kalau gitu.
Saya minta kalian lanjutkan lagi latihan kalian.
Mita, kamu ikut saya ke ruangan guru.
Terima kasih, selamat siang.
Siang, Pak.
Selamat siang, Pak. Gue Reva ikut.
Buat nemenin aku.
Kita.
Foto ini masih di sini?
Gue harus ngelupain masa lalu gue.
Babe, jajanannya baru semua keren-keren.
Keren kan warung Babe?
Ini nggak murah loh.
Supaya warung Babe gak kalah sama warung-warung yang lain.
Tapi Babe juga pengen.
Terutama kelakuan lo.
Jangan yang kayak dulu-dulu aja.
Jaga kebersihan sini ya.
Yaudah deh.
Babe jalan dulu ya. Ya, Be. Meti.
Enjoy di warung babe yang baru.
Nih, gua ada di sini duduk manis.
Kalau malam wajar dong nggak kelihatan.
Willy nggak kemari ya?
Ngapain lu taruh Billy, Dok?
Kayaknya urgent banget.
Ya ampun, Dok.
Udah keluarga malah.
Gak boleh saling bete-betean.
Gue tau kita sebagai temen gak boleh bete-bete.
Willy itu pengkhianat.
Dia udah nyodorin gua ke BC coba.
Iya, yang waktu itu dia telepon gua sosok minta anterin.
Sebenarnya gue dipancing biar ketemu anak BC.
Nggak boleh fitnah.
Gue bukan orang yang tukang fitnah.
Kalau ada sesuatu.
Lu dengerin dulu ceritanya lengkapnya kayak gimana.
Willy yang kasih tau gue langsung.
Kalau dia yang kontak BC.
Dia udah minta maaf sih sama gue.
Tapi gue gak mau maafin dah.
Itu bisa sembuh.
Ini pengkhianatan, bro.
Bahaya itu, Dok.
Jangan lu bilang kalau si Ian masuk rumah sakit.
Sampai babak belur itu gara-gara si Willy juga.
Sepemikiran lo sama gue, On.
Satu persatu dari kita.
Diumpanin ke anak becek.
Hancur kita semua.
Untung aja waktu dia nembak gue, gue tolak.
Bisa nyesel seumur umur gue.
Neng Nadine yang very very cantik.
Cerita ini cocoknya sama Bang Otang.
Cocoknya mah udah toto Nadine.
Ya mendingan kita jenguk si Ian yuk.
Kasian teman kita.
Ian kasihan banget ya.
Masa teman kita gitu digebukin?
Nggak dijengukin lagi.
Jangan jadi pengkhianat.
Bang Dado, aku ikut ya.
Ini aku pakein helm kamu.
Dadah Meti, jaga warung ya.
Dadah sayang Bebep.
Dado pasti udah cerita semuanya.